Penumpang yang terlempar keluar itu kalau nggak luka berat dia meninggal.
Jadi kita juga akan melihat di bisnya seperti apa kondisinya, kenapa penumpangnya bisa terlempar keluar itu.